Kita mencari tempat untuk membuktikannya.
Asal Anda mau menerima resikonya.
Sesuai dengan permintaan Ramandita.
Bahwa orang pertama yang menyentuhku malam ini akan mati terbakar oleh api kemarahanku.
Ayolah, mari kita pergi.
Dari kartu identitasnya, korban diketahui bernama Darius.
Diperkirakan korban meninggal sekitar tengah malam, kurang lebih 1 jam yang lalu sebelum ditemukan.
Belum diketahui apakah korban meninggal dibunuh atau bunuh diri.
Yang pasti dia dibunuh.
Tapi dengan cara apa ya?
Yang membuat heran dan bingung para
Petugas adalah kenyataan aneh yang dapat dikatakan mustahil.
Diketahui tubuh korban melepuh terbakar.
Namun pakaian dan sepatunya tak satu pun ikut terbakar.
Dokter dari kepolisian melaporkan bahwa korban bagian terbakar dari dalam.
Saya Luis Vinta melaporkan dari tempat kejadian.
Kemudian tubuh korban hitam seperti arang.
Kamu. Kamu jangan kaget. Saya bisa.
Apa sih? Muncul bisa.
Ih, sadis amat sih kamu.
Ya iyalah. Kamu pikir ini rumah siapa? Rumah nenek moyang kamu?
Yang saya tahu cuma ayah dan ibu saya saja.
Ibu saya Larasati dan.
Itu lagi, itu lagi kan.
Kamu ikut bertanggung jawab atas kematiannya.
Larasati, yang kamu akui sebagai ibu kamu itu?
Darius, yang berita kematiannya baru saja kau saksikan di TV.
Kamu ini bercanda apa-apa sih?
Kau sudah kuperingatkan, kan?
Bahwa orang pertama yang menyentuhku malam tadi akan.
Akan terbakar oleh api kemarahanmu padaku.
Api kemarahan kamu bisa membakar semuanya.
Supaya pembuatan novel mendatangku bisa segera.
Kita selesaikan urusan kita berdua ya.
Memang itu yang sudah saya tunggu-tunggu dari tadi.
Jangan berterima kasih dulu.
Karena yang aku maksud adalah.
Kumohon tinggalkan aku sekarang.
Dan jangan mengganggu aku lagi.
Jadi kau tetap tidak percaya padaku?
Dan tidak bersedia membantuku?
Aku akan tetap membantu kamu.
Berapa yang aku harus bayarkan kepada kamu?
Supaya kamu pergi dari sini.
Yang aku butuhkan adalah Sumarna.
Di samping sejumlah orang lain.
Yang ikut bertanggung jawab atas kematian kedua orang tuaku.
Yang cintanya pernah ditolak oleh ibuku.
Dan pada pemilihan lurah mendatang.
Ayahku mencalonkan diri dengan didukung oleh penduduk desa.
Sumarna menghasut, memfitnah, dan memprovokasi penduduk desa.
Dengan bantuan Tarjo centengnya.
Ayahku dicap sebagai tukang santet.
Padahal penyantet sebenarnya adalah Majambrong.
Mbah Jambrong yang menyiksa dan
Kau yang mulai, kau juga yang harus mengakhiri.
Penderitaan yang terpanggil untuk membalas kedua orang tuaku.
Yang baru kita bicarakan barusan.
Adalah sebuah cerita imajinasi dari cerita yang tidak pernah ada.
Aku sudah memperlihatkan satu bukti diriku.
Tetapi jika kau menginginkan bukti yang lain,
Jantung dari tubuh manusia yang kematian nanti akan menjadi tanggung jawabmu.
Ayo ikut. Ade mau pulang aja, nggak mau. Ikut. Nggak mau. Pokoknya Ade mau pulang aja. Ikut. Ikut. Nggak mau. Pokoknya Ade mau pulang.
Lo mulai.
Eh, mau ke mana lo?
Mau ke mana lo? Hah? Ikut.
Dah, diam di situ.
Ampun, Om. Teriak! Bukan salah kamu.
Cepat buka mata kamu. Atau aku tusuk.
Bagaimana tiba-tiba kamu sudah ada di sini?
Apa itu penting, ha?
Ah, peduli setan.
Nafsuku sudah ada di ubun-ubun.
Kini terpaksa kamu harus menggantikan bocah itu.
Melayani aku. Hah? Bagaimana?
Kenapa tidak? Aku memang sudah lama merindukan hal itu.
Sekarang buka bajumu.
Itu sudah pasti.
Ini untukmu, Ramandita.

Jantung dari tubuh manusia yang kematian nanti akan menjadi tanggung jawab.